Puluhan mahasiswa Universitas Pakuan terlibat kericuhan dengan pasukan Dalmas usai menerobos.
Pintu 1 gerbang Istana Bogor, Jawa Barat, Rabu sore. Para mahasiswa menyuarakan penolakan.
Kenaikan harga BBM serta memprotes langkanya pasokan Pertalite. Bentrokan mereda setelah
Massa dipukul mundur oleh petugas gabungan. Selain itu, ratusan mahasiswa Unida menggelar konvoi dorong
Motor mengelilingi Istana Bogor. Kepolisian setempat juga terpaksa melakukan penyekatan.
Dan pengalihan arus lalu lintas untuk mengurai kemacetan. Sementara itu di Aceh, polisi menembakkan
Gas air mata dan menyiram massa dengan meriam air saat unjuk rasa mahasiswa berlangsung ricuh Rabu siang.
Langkah tersebut dilakukan setelah massa melemparkan sejumlah material ke arah polisi.
Yang berjaga di gedung DPR Aceh. Sejumlah polisi tanpa seragam resmi mengejar dan mencoba menangkap.
Beberapa mahasiswa. Akibat aksi ini, beberapa fasilitas umum juga rusak, termasuk pagar.
Kantor DPR Aceh. Bahkan sejumlah papan bunga yang berada di sekitar lokasi dibakar massa.
Kericuhan juga terjadi saat mahasiswa Islam Indonesia cabang Lumajang berunjuk rasa di depan.
Gedung DPRD Kabupaten Lumajang, Rabu pagi. Aksi saling dorong antara massa dengan polisi terjadi.
Saat mahasiswa memaksa masuk ke kawasan kantor DPRD Lumajang. Mahasiswa juga melakukan aksi bakar.
Sementara itu, usai terlibat saling dorong, mereka pun akhirnya bisa masuk ke dalam ruang rapat.
Paripurna. Suasana akhirnya kondusif setelah Ketua DPRD Kabupaten Lumajang menerima para mahasiswa.
Siswa. Tim Liputan CNN Indonesia.